Mami yang 9 bulan mengandung kamu.
Mami yang lebih dari setahun menyusui kamu.
Mami yang merawat, menjaga, menyayangi kamu seumur hidup kamu.
Kenapa kamu bicara sama Mami dengan nada setinggi itu?
Minta maaf, peluk Mami.
Papi lahir di desa.
Lahir di keluarga petani yang gak punya lahan.
Aki sama nini kamu nggak punya sawah, nggak punya kebon.
Anak Aki sama nini kamu bertambah.
Jadi kebutuhan bertambah banyak.
Keluarga papi jadi tambah miskin.
Papi putus sekolah.
Papi merantau ke Bandung.
Nggak tahu mau jadi apa.
Papi nggak punya cita-cita.
Yuyun. Apa itu?
Iuran. Iuran apa?
Kamu mah beda atuh.
Eh, Kang Mus.
Bikinin bapak itu.
Udah dapet udara segernya.
Sudah dapat udara segernya.
Tapi nggak seperti yang dulu.
Sekarang banyak kendaraan.
Iya, tapi papi teh pengen pulang ke Garut.
Ayo atuh, Pi.
Iya, nanti kalau mami udah sembuh.
Sekarang kan mami harus kontrol ke dokter.
Mami teh sakit gak sembuh sembuh.
Bikin teh buat Bapak.
Memangnya si bapak mau minum teh sekaligus dua gelas?
Sudah ada jawaban dari tempat kamu memagang?
Ada telepon diangkat, papinya nanya nggak dijawab.
Saya mau menyampaikan pesan dari SDM.
Jam kerja dari jam 8 sampai jam 5, hari Senin sampai hari Jumat.
Sudah ada jawaban dari tempat Kinanti mau magang.
Mulai besok katanya, Pi.
Kabarnya Kinanti dapat dari yang barusan nelfon.
Kabar baik nih buat kamu.
Kabar baik apa?
Yang waktu itu mau magang diterima.
Emangnya ada yang ngajuin magang sini selain dia?
Yaudah tuh, kamu siap-siap.
Siap-siap apa, Mi?
Siap-siap, kan besok mau magang.
Terus apa yang disiapin?
Kan tinggal berangkat aja.
Ya siapin baju, kamu mau pakai yang mana besok?
Cuma magang, jadi biasa aja tuh Mi.
Kamu kalau dikasih tahu sama orang tua.
Ngajawab weh terus.
Tadi nggak ngejawab dimarahin.
Eh, barusan gak jawab dimarahin juga.
Ini anak kita pinter nih.
Pinter apa, Pi?
Kelihatannya lagi sedih, Kang.
Kenapa? Ada masalah?
Harusnya saya yang bertanya seperti itu, Kang.
Kenapa? Ada masalah?
Saya udah gak tugas lagi di pasar.
Terus di mana, Kang?
Nggak di mana mana.
Perintah Kang Mus.
Gara-gara godain Yana di pasar.
Jadi gara-gara itu Akang bersedih?
Kalau boleh saya kasih saran, Kang.
Bersedih itu adalah hal yang wajar.
Perasaan yang bisa dirasakan oleh laki-laki ataupun perempuan.
Saran kamu apa?
Kalau bersedih jangan lama-lama, Kang.
Soalnya kalau yang bersedih mukanya nggak enak dilihat.
kamu berenti jadi kamu
kamu berenti jadi kamu
kamu berenti jadi kamu
Mau berhenti jadi copet?
Gara gara nyopet kemarin, kita disiksa rame rame.
Sampai makan siang kita keluar semuanya dari perut.
Sekarang kalau saya makan jadi susah ngunyah.
Graham atau Abraham?
Sekarang kalau saya makan jadi susah ngunyah.
Yang goyang tiga-tiganya di kiri.
Kamu lihatnya di kaca.
Kecuali kalau copot.
Nih saya juga.
Makanya kita berhenti aja jadi copet.
Sebelum gigi saya semuanya goyang.
Sebelum mata kamu dua-duanya diperban.
Saya barusan sudah mikir.
Sekarang giliran kamu.
Kalau udah nggak nyopet mau jadi apa?
Kerja apa aja?
Kerja apa aja itu apa?
Ya kerja apa aja, yang penting bukan nyopet.
Sudah belum mikirnya?
Memangnya kita mau ke mana?
Saya belum ada rencana ke mana mana.
Tapi saya nggak mau nunggu kamu mikir lama-lama.
Kerja di pabrik.
Yang pasti mah bukan jadi direktur.
sambilin kamu mah
oke ya saya berjaya

kamu misalnya biar cuntet
noomi apanya kamu kenal
Kang Mus? Kasih tahu Bapak ada saya. Maksud saya habis itu perlu saya kasih tahu Imas bikin kopi buat Kang Mus.
Pak, ada Kang Mus di depan.
Buat Kang Mus.
Ih, buka dulu.
Bikin kopi buat Kang Mus.
Si Amin udah ngasih tahu Bapak kalau ada saya.
Kang Mus nanya, Amin udah ngasih tau Bapak kalau ada Kang Mus?
Si Ubed katanya mau berhenti jadi copet.
Gara gara kejadian kemarin.
Salah dia sendiri. Kenapa nyopet anaknya Kang Mus?
Bukannya iya, itu salah kamu juga.
Saya nggak tahu kalau yang dicopetnya itu anaknya Kang Mus.
Itu namanya apes, itu resiko dan itu sudah biasa.
Kalau nggak nyopet, si Ubed mau apa?
Mau kerja di pabrik.
Kerja di pabrik.
Mau jadi apa?
Tadi dia bilang yang pasti sih bukan jadi direktur.
Udahlah, si Ubed biarin aja.
Bagusnya sih tim.
Tadi saya udah kasih tahu.
Kasih tahu lagi, saya masih nunggu.
Kang Mus masih nunggu.
Saya ada rencana mau geser geser.
Siapa yang tugas di mana.
Si Komar mau saya pindahin dari pasar.
Di sana terlalu banyak perempuan yang pantas digoda.
Maksudnya menurut Komar.
Kelemahan dan masalah Komar dari dulu memang itu.
Akang kan sudah bikin aturan.
Kita bisnis keamanan.
Bukan mau bisnis perempuan.
Terus di jalan.
Sejak Maman.
Herman nggak ada.
Yang tugas cuma receh.
kiri pak kiri
Kelamaan ya?
Eh, ada Sahri.
Ini.
Sima bisa aja.
Saya teh ada keperluan.
Oh ya, aku udah dapat tempat magang loh.
Terus dapet pacarnya kapan?
Ih, nggak penting.
Kalau ke mana-mana kan ada yang nemenin.
Yaelah sendiri juga gak apa-apa tuh.
Terus kalau undangan nikahan?
sendirikan gak enak
Aja ada pasangannya.
Memangnya ada sendal yang pergi ke kondangan, nah?
Gak ada kan?
Nggak ada kan?
Sudah nggak kerja lagi.
Cuma dapat 3 bulan.
Terus rencananya mau kerja ke mana?
Nah, itu dia.
Di sini mah atuh nerima lowongan kerja, Ceu Edo.
Oh, mau minta cariin kerja.
Mau ikut Kang Mus.
Eh, si Gelis sudah pulang.
Aku tuh bukan gak mau punya pacar, Son.
Semua cowok yang deketin aku.
Pasti mundur setelah tahu aku tuh anak siapa.
Kita tuh udah temenan udah lama banget.
Tapi aku belum pernah ketemu papi kamu.
Aku cuma tahu cerita dari kamu.
Yang cuma semprit-semprit sama cerita orang-orang.
Apa yang kamu tahu dari cerita orang-orang?
Kalau papi kamu tuh.

Itu dia sebutan yang bikin aku gak nyaman.
Nanti saya kasih tahu Kang Mus ya, Cek.
ini si edom
Kamu mah kepo aja.
Ih, si Momo bilang kepo.
Kamu teh kalau makan di dalam.
Jangan di luar gini berdiri.
Kayak kucing aja.
Makannya juga belum.

Aku juga nggak tahu kerja seperti apa.
Aku.
aku gak tau papi aku tuh keberadaan lainnya
Aku tuh kriminal ataupun enggak.
Atau urusan sama polisi ataupun juga enggak.
Tapi predikat yang nempel di namanya yang buat orang tuh takut dan punya citra yang negatif.
Mah, sebenarnya kerjaan bapak apa sih?
Kan Neng udah pernah nanya sama bapak.
Terus kata bapak apa?
Ya udah, berarti kerjaan bapak teh freelance.
Iya. Maksudnya apaan sih, Mah?
Kan Neng udah pernah nanya sama bapak.
Kata bapak apa?
Kata Bapak susah ngejelasinnya.
Iya sama, mama juga susah ngejelasinnya.
Kalau ada yang nanya, bapaknya kerjanya apa? Bapaknya kerjanya di mana?
Mama juga bingung kalau ada yang nanya, suaminya kerjanya apa? Suaminya kerjanya di mana?
Benar, kamu berhenti jadi copet?
Benar, kamu mau bekerja di pabrik?
Di pabrik mana? Jadi apa?
Cari kerja di pabrik itu susah.
Kecuali kalau kamu punya koneksi.
Maksud saya, koneksi itu teman atau saudara yang bekerja di pabrik.
Atau berhubungan dengan orang yang bekerja di pabrik biar kamu bisa masuk ke sana.
Mungkin kamu lagi galau seperti ABG.
Jadi kamu mau berhenti jadi copet?
Kalau kamu tidak galau lagi, hubungi saya.
Kita tetap satu tim.
saya kenaedah semata mata
kalau tidak kamu harus melewati peninggalan
sangat lenyit kalian
sudah semuanya semula
berikanlah tepuk tangan anda ke koneksi anda

jadi pekip sudah bebas
itu saya yang memikir itu bukan itu
Nanya sesuatu nggak?
Terus kenapa orang-orang bilang kalau papi preman?
Kamu sudah tanya sama orang-orang?
Kenapa mereka bilang Papi preman?
Tanya aja sama mereka.
Imas waktu mau kerja jadi pembantu.
Cuma dikasih tahu harus ini, harus itu.
Terus langsung kerja?
Amin juga waktu mau kerja jadi supir.
Gak magang juga.
Emangnya Teh Kinanti mau kerja apa sih?
Kok harus magang dulu?
Maafin Imas juga, Pak.
Bapak beneran preman?
Bukan.
Ngantar ibu kontrol.
Kata bapak, bilang ke Imas, bukan.
Bapak bukan preman.
Ouch.
Cuma dipaksa ngejawab.
Tapi kan tadi Imas nanyanya pelan.
Kok Bapak bisa tahu?
Bapak memang sakti.
Saya taunya dari orang-orang.
Gak mempan dibacok.
Gak mempan peluru.
Amin mau siap-siap.
Bapak mau nganter ibu kontrol ke dokter.
Nanti tutup pintu pagarnya ya. Kinanti. Iya. Papi. Papi mau ngantar Mami kontrol ke dokter.
Ikut, Pi. Ayo.
Thank you.
Thank you.
Ini kotor semua nih.
Mau pergi sama teman-teman.
Ya udah pulangnya jangan malam-malam.
Nggak usah pergi.
Yang lain boleh pulang jam 7.
Yang lain mah bukan anaknya mama.
Iya, sebelum maghrib.
Udah minta izin.
Tuh, minta sama bapak.
i yukkan pacarnya louh
Udah janji.
oke faisal yang keempat target adalah menanggung
Saya yang ngelatih Ubed sampai Ubed jago nyopet.
Mungkin gara-gara itu keahlian nyopet saya jadi hilang, keserap sama si Ubed.
Hari ini saya operasi gagal terus.
Mungkin itu cuma karena kamu aja yang apes.
Berarti si Ubed harus nyopet lagi, jadi partner saya lagi, supaya keberuntungan saya balik lagi.
Mungkin, tapi sekarang si Ubed lagi galau.
Saya apes gara-gara si Ubed copet galau.
Sementara si Ubed lagi galau, kamu partner sama saya.
Kenapa kita turun lagi?
Anak perempuan yang duduk di depan kita.
Itu anaknya Kang Mus.
Iya, kamu tahu dari mana?
Itu anak yang saya sama Ubed ambil HP-nya.
Terus saya sama Ubed disiksa sama preman-preman.
Sampai makan siang saya sama Ubed keluar lagi dari perut.
Makanya mau Akang tiupin.
Tadi Ceu Edo ke sini, Kang.
Suaminya teh udah gak kerja lagi.
Cenah. Si Edo laporan sama kamu.
Terus ngapain kamu laporan ke Akang Ceu Edo curhat?
Ih, bukan laporan, Kang.
Cuma mau nyampein pesannya Ce Edo.
Ceu Edo teh minta tolong supaya Akang teh bisa ngajak suaminya kerja.
Memangnya Ceu Edo tahu Akang kerja apa?
Ceu Edo mah taunya teh akang teh freelance.
Bilang ke Ceu Edo.
Mami teh gak sembuh-sembuh ya, Pi.

aku kira aja aku kepengen pola
Mami punya anak.
Perempuan itu.
Tiga. Dua kakak kamu.
Asih sama Kinari. Dua.
Keduanya sudah menikah.
Mami ingin kamu cepat menikah, Nak.
Kinanti kan baru mau magang.
Tugas akhir belum selesai.
Kerja juga belum.
Masih jauh pikiran Kinanti buat nikah, Mi.
Itu ingin sekali.
Sama lelaki pilihan kamu.
Mami teh takut.
Kalau mami tuh gak ada umur.
Ngomong takut keburu gak ada umur.
Bulan mengandung kamu.
Lebih dari setahun.
Mami yang merawat.
Menyayangi kamu seumur hidup kamu.
Kenapa kamu bicara sama Mami dengan nada setinggi itu?